Di awal tahun 2018 sebagai tahun politik, laporan adanya mahar politik kian mencuat setelah Gerindra dan Hanura.
Kini muncul isu mahar dari Partai Keadilan Sejahtera atau PKS.
Gagal maju karena naiknya nilai mahar politik hingga miliaran rupiah dalam pemilihan wali kota dan wakil.
Kota Cirebon, Jawa Barat, pasangan Brigjen Pol Purnawirawan Siswandi dan Eis Feti Fatayati.
Melaporkan serta memberikan sejumlah bukti percakapan antara Siswandi dengan Karso.
Yang merupakan Ketua DPD PKS Kota Cirebon kepada Panwaslu.
Uang mahar diduga menjadi biaya untuk keluarnya surat rekomendasi dari partai pengusung.
Namun anggota Bawaslu Rahmat Bagja sangat menyayangkan adanya transaksi mahar politik di sejumlah partai.
Menurut Rahmat, ada niatan untuk membayar saja sudah termasuk pelanggaran.
Banyak orang yang mengungkapkan ini, tapi tidak sadar bahwa dia melakukan kesalahan.
Bahwa dia seperti tadi.
Bahwa ada keinginan bayar.
Ada keinginan bayar, ada.
Ada kesalahan di situ. Kesalahan di situ.
Tapi jangan segitu ya.
Nah, ini sudah terjadi deal kan.
Terjadi tawar menawar.
Dan kemudian tidak mau datang.
Setuju maharnya iya.
Maharnya ya.
Tetapi soal jumlahnya.
Kemudian setelah gagal.
Padahal yang dilarang itu berapapun jumlahnya nggak boleh.
Nggak boleh ada.
Ya, beberapa waktu lalu publik digegerkan dengan pengakuan politikus Partai Gerindra.
Lanyala Mataliti soal isu mahar politik yang diminta oleh Prabowo Subianto.
Mahar politik juga mewarnai prahara di Partai Hanura belakangan ini.
Isu mahar politik mencuat di Cirebon.
Karena dimintai uang miliaran rupiah.
Benarkah mahar politik?
Uang masih menjadi syarat utama bagi kandidat.
Untuk maju dalam pilkada.
Di tahun 2018 ini.
Kita akan bahas malam hari ini.
Di topik Prime News akhir pekan.
Saya sudah bersama dengan tiga narasumber pada malam hari ini.
Sudah ada Bang Donald Faris dari peneliti ICW.
Selamat malam, Bang Donald.
Malam, Mas Renat.
Ada Bang Fadli Ramadhanil dari peneliti Perludem.
Bang Fadli, selamat malam.
Dan sudah ada Brigjen Pol Purnawirawan Siswandi,
Mantan bakal calon wali kota Cirebon.
Yang menurut versi Pak Siswandi sendiri.
Tidak jadi maju karena mahar politik.
Kita bicara mengenai mahar politik.
Malam hari Bapak-bapak sekalian.
saya ingin ke pas siswandi terlebih dahulu
Tentu sebagai pihak yang kemudian pekan ini menjadi sorotan begitu pasti.
Sedikit kemudian membahas kembali.
Pak Siswandi, bagaimana sebenarnya
Sejak awal ketika Anda.
Dimintai mahar politik ya.
Yang kalau kita lihat di media dari PKS.
Dimintai sekitar 1,5 miliar rupiah.
Jadi kita kembali lagi.
Dari awal pencalonan.
Saya dicalonkan dengan.
Yaitu Partai Gerindra, PKS, dan PAN.
Semua kesepakatan di PC Kota Cirebon.
Adalah mencalonkan saya itu wali kota.
Tapi belum dapat wakilnya E2.
Nah, itu adalah kesepakatan yang jelas.
Itu dari koalisi umat.
Nah, cerita punya cerita.
Awalnya itu justru PKS.
Menyodorkan seorang wakil.
Kemudian Haji Karso.
Ahok.
Kesepakatan itu sudah DPW.
Terus diangkat ke DPP.
Tentunya saya tidak mengikuti.
Karena saya bukan.
Setelah di DPP.
Rekom dari Partai PAN turun.
Bahwa saya dapat rekom itu tanggal 5.
Siswandi dan Ibu Eis.
Tanggal 9 saya dapat rekom turun dari Gerindra.
Mbak Siswandi Ais.
PKS masih ngambang waktu itu.
Jam 18 lebih dikit.
Ketua DPC Kota Cirebon menelpon saya.
Besok saya akan ke Jakarta mengambil rekomen.
Berarti besok tanggal 10 pagi.
Tapi waktu pembicaraan telepon.
Ada angka yang ditawarkan ke saya.
Oke, jadi awalnya di angka 700 juta itu ya?
Itu tanggal 9 lepas maghrib.
Jangan bicara uang.
Saya tidak mau membicarakan uang mahar apa pun bentuknya.
Karena saya yakin saya bisa tembus.
Karena PAN sama Gerindra saya tidak mengeluarkan apa pun.
Saya bilang bicarakan sama ketua tim advokasi saya.
Tapi sejak awal ketika Anda mengajukan diri.
Anda memang tidak menyediakan uang?
Oh, uang kita ada dong.
Paslon harus punya uang.
Karena tadi bayar saksi kan ada.
artinya anda sudah siap juga dong koalisi
Bahwa 635 TPS.
Saksi dalam satu, saksi luar dua itu.
Itu bahasa adalah uang saksi yang disiapkan oleh paslon.
Nah, malam itu saya tolak.
Jangan cerita mahar dengan saya uang apa pun.
Cerita sama tim ketua saya, tim advokasi saya ada.
Cerita punya cerita komunikasi itu saya tidak tahu.
Tapi Bang Bob ini jam 9 malam datang ke rumah saya.
Sudah tidak ada masalah.
Tadi itu 750 kata Bang Bob ditawar 400.
Ambil jalan tengahnya jadi 500.
Itu adalah 9 malam.
Jam 21-an saya dapat berita dari tim advokasi saya di 500.
Tanggal 10 pagi jam 6 lewat 03 ada di WA.
Ketua DPC PKS Kota Cirebon.
Menelpon saya.
Saya akan ke Jakarta mengambil rekom.
Ceritanya ada sedikit yang aneh nih.
Saya ini nggak ada supir.
Saya bilang, masa kota Cirebon ini nggak ada supir sih?
Udah berangkat ke Jakarta.
Oke, saya akan ke Jakarta mengambil rekom.
Cerita punya cerita, perkiraan 6.30 berangkat.
Jam 11 saya komunikasi dengan salah satu Dewan Syuro.
Di Jakarta.
Saya kenal baik dan beliau dukung saya.
Pak Mahfud, rekom tidak ada masalah.
Nyambung dengan yang jemput tadi.
Perkiraan saya kan nyambung.
Dia ke Jakarta ngambil rekom, di situ tidak ada masalah.
Saya sampaikan ke Haji K, Ketua DPC.
Mas, temuin aja Pak Haji Mahfud.
Kelihatan rekom nggak ada masalah.
Dijawab sama Haji K, bukan saya yang jemput.
Yang jemput adalah anggota saya, Haji Asrul.
Posisi Haji Karso tadi ketua DPC ada di Kota Cirebon lagi rapat.
Saya proses akan ke Cirebon.
Saya jam 11 kereta saya batalin, jam 12 saya batalin.
Saya dapat kereta jam 3.
Karena saya nunggu persyaratan last minute.
Waktu itu baru dapat saya putusan pengadilan sama dari pajak.
Saya dapat kereta jam 3.
Di WA ada Hajika ngomong dengan kalimat rekom gini-gini nanti.
Sampai ketemu ada angka 1,5 miliar itu bagaimana?
Nanti itu nanti proses ke Cirebonnya.
Ini masih di dalam kereta.
Di dalam kereta, saya naik kereta jam 5.
Kira-kira jam 16 kurang sebelum nyampe Indramayu telepon.
Tidak ada masalah tentang rekom.
Ini bisa kita buktikan. Ketua DPC PKS di Kota Cirebon dengan sekretaris PAN, Pak Demardi.
Nyambung dengan telepon di kereta tadi, di kota Cirebon nyampaikan.
Alhamdulillah, berarti tidak ada masalah.
Ini jam kira-kira jam 16 kurang kalau di WA itu.
Nah, yang tadi disampaikan WA tadi dengan ketua PKS tadi Hajika.
Bahwa nanti ada yang menjemput titipan.
Yang 500 tadi dibicarakan itu kan.
Hubungin Haji Azrul dengan nomor ini.
Hubungan dong kontak.
Putus dengan K, saya dengan Haji A.
Bisa kita ketemu di Cirebon.
Saya kan dalam perjalanan ke Cirebon.
Itu tanggal.
Tanggal 10 jam berapa nyampe ke Cirebon?
Saya lupa kalau saya naik kereta jam 3.
Karena kereta yang jam 11, 12 itu saya batalin semua kan.
Ternyata jam 5 itu baru lewat Indramayu.
Waduh, Bang Bob di sebelah saya, ketua tim saya.
Lupa ya naik kereta jam 3.
Ya udah, saya ini tunda lagi ke yang jemput saya di stasiun kereta.
Kelihatannya nggak bisa jam 5 deh.
Ini orang panitia saya yang melengkapi dokumen di kantor PKS.
Ada Gerindra, ada PAN, ada PKS.
Lengkap di situ tim saya.
Ini udah nelpon saya aja.
Karena saya belum tanda tangan terakhir untuk malamnya daftar ke KPU.
Nah, nyampe di stasiun kereta itu jam 7.
Saya turun di stasiun kereta, mobil jemputan saya sudah ada.
Karena saya masih pakai kaos.
Nah, saya lupa kalau ada yang jemput tadi.
Di dalam proses saya dari stasiun kereta api Kejaksaan Kota Cirebon.
Saya ingin ganti baju.
Dengan maksud malam ingin mendaftar.
Karena waktu saya berangkat pakai kaos.
Saya mampirlah ke salah satu barbershop, Carlin Cavin ya.
Saya cerita punya cerita ganti baju rapi.
Saya berangkat ke kantor KPS, PKS.
Oke, di kantor PKS?
Proses yang ngikutin saya tadi dari kereta kan saya suruh dong ke barbershop.
Udah temuin saya di barbershop.
Karena saya pergi, yang jemput saya tadi Haji A, nyampe ke barbershop.
Yang punya barbershop, Bu Wati, nelfon saya.
Bang Jen ada janjian ya sama Haji A.
Susul saya ke kantor PKS.
Sekarang yang nyusul ke PKS bukan saya.
Saya pikir mungkin marah nih dari stasiun kereta sampai barbershop.
Kan nggak ketemu kan?
Dah 10 menit di kantor PKS.
Mr. D itu datang.
Ketemu saya, ketemu Bang Bob.
Ya, saya utusan untuk mengambil titipan.
Kalau bahasa dia itu sama saya pusat.
Pak Siswandi bisa agak dipercepat.
sampai kemudian ada angka satu lima miliar itu bagaimana
Waktu ketemu Haji Ade itu di kantor PKS, dia ngomong.
Sudah berubah angka 1,5 M.
Oke, jadi Haji D yang kemudian.
Yang menyampaikan pesan itu.
Itu apakah betul orang PKS?
Karena itu yang telepon aja A itu pernah disodorkan sama saya adalah calon wakil kota wakil saya.
Dan untuk informasi juga bahwa kami juga telah mencoba untuk menghubungi Pak Karso ya.
Yang merupakan Ketua DPD PKS Kota Cirebon.
Namun sampai dengan kami tayangkan acara malam hari ini belum ada informasi lebih lanjut.
Menanggapi apa yang cerita dari Pak Siswandi.
Sebenarnya dari teman-teman ICW bagaimana mencermati kejadian mahar politik seperti ini?
Satu pertanyaan yang masih mengganjal saya.
Kalau PKS minta 1,5, apa benar Pak Sis PAN nggak minta?
Gerindra nggak minta.
Jadi satu pertanyaan yang masih mengganjal.
Karena biasanya treatment satu partai politik hampir sama saja dengan partai politik yang lain.
Nah, kalau kita bicara soal mahar politik, lazimnya memang hanya akan terungkap kalau ada pihak-pihak yang merasa kecewa.
Sama dengan analogi kasus pengadaan barang dan jasa.
Pengadaan barang dan jasa kasus-kasus itu ditangani oleh KPK biasanya akan dilaporkan oleh orang orang yang kalah dalam proses lelang pengadaan barang dan jasa.
Begitu pula dengan kasus kasus yang terungkap dan coba diungkap hari ini.
Diungkap oleh orang-orang yang biasanya gagal dicalonkan oleh partai politik.
Cerita lama ya Bang Donald, mahar politik seperti ini.
Ini seperti kentut.
Terdengar, tercium, tapi nggak bisa dilihat.
Nggak bisa dipegang.
Nggak bisa dibuktikan.
Susah untuk dibuktikan.
Memang kenapa susah dibuktikan?
Karena biasanya terjadi simbiosis mutualisme antara partai politik dengan calon.
Dan yang memberikan pasti biasanya nggak akan mau ngasih tahu.
Misalnya rekom PKS itu digeser ke partai kandidat lain, saya nggak tahu yang di Cirebon siapa digeser.
Apakah itu juga karena digeser karena faktor mahar?
Atau dan lain seterusnya.
Apakah dia karena membayar lebih, kita juga tidak tahu.
Nah, konteks hari ini memang agak berbeda.
Karena pasti seorang yang saya yakin percaya diri untuk mengungkap kasus ini.
Karena yang nanganin ini kan pasti sentra Gakumdu adik-adiknya juga.
Kepolisian, nggak akan ada fireback untuk memproses itu.
Beda dengan Lanyala Mataliti yang sekarang mulai agak meredup untuk membongkar itu.
Karena ada ketakutan fireback dan seterusnya.
Serangan balik dan seterusnya.
Pasti saya berharap begini.
Sekali lagi, tidak hanya pilkada serentak 2015, 2017, dan 2018.
Jauh di rezim pilkada yang beberapa kali sudah kita lakukan.
Mahar itu sering kali terdengar.
Tapi nggak pernah bisa terungkap.
Nah, mudah-mudahan saya berharap sekali Pak Sis tidak mundur untuk bisa mengungkap kasus ini.
Tidak mundur karena apakah dipulihkan, apakah mereka minta maaf.
Yang haji-haji tadi yang menemui beliau ini kan.
Ini memalukan sebenarnya, haji-haji ngurus mahar kan sebenarnya.
Tapi mahar politik ini seorang haji ini memalukan menurut saya.
Nah, ini yang menurut saya kita sangat berharap sebenarnya Pak Sis.
Karena Pak Aziz ini punya bajunya tidak hanya seorang calon kepala daerah.
Tapi seragamnya juga ada seorang penegak hukum.
Kalau penegak hukum melakukan atau ditipu dalam tanda petik seperti ini.
Harusnya ada proses hukum juga untuk proses ini.
Tentu institusi juga akan tercoreng kalau seandainya proses proses seperti ini diambangkan.
Bukan karena ingin membalas dendam.
Tapi seharusnya ini adalah bicara soal penegakan hukum yang dijamin oleh undang undang pilkada.
Baik, setelah jeda saya akan ke Bang Fadli untuk bertanya bagaimana sebenarnya celah ya.
Celah kemudian ada praktik praktik mahar politik yang dihadapkan kepada masyarakat.
Yang kemudian ini mulai terkuak di pilkada tahun 2018.
Kita akan kembali usai jeda, tetaplah bersama kami di Prime News. Kami akan segera kembali sesaat lagi. Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas mengenai mahar politik. Saya masih bersama dengan Fadli Ramadhanil, peneliti Perludem, dan juga ada Donald Faris, peneliti.
Untuk menghubungi Ketua DPD PKS Kota Cirebon, Pak Karso, namun belum ada jawaban hingga malam hari ini.
Saya ingin ke Bang Fadli sekarang.
Bang Fadli, kita melihat fenomena mahar politik yang tadi kalau meminjam istilah dari Bang Donald, ini seperti kentut begitu ya.
Kalau kita melihat fenomena ini, Bang Fadli, sebenarnya apa sih yang kemudian menjadi celah ada simbiosis mutualisme begitu?
Antara calon dengan partai hingga akhirnya lahirlah mahar politik bentuk uang ini.
Ya, sekali lagi ini kan memang problem yang memang sudah ada sejak paling tidak sejak pemilihan kepala daerah langsung tahun 2005 dulu ya.
Dan kemudian menguat di Pilkada serentak 2015, 2017, dan terakhir di 2018 ini.
Nah, karena ini sudah menjadi persoalan, kejadian-kejadian seperti yang diceritakan Pak Sis ini kan juga terjadi di beberapa daerah di Pilkada 2015 dan 2017.
Sehingga pada perubahan Undang-Undang Pilkada 8 2015 menuju undang-undang yang paling baru itu 10 2016, dibangunlah mekanisme sanksi bagi bakal calon yang menyerahkan imbalan kepada partai.
Dan partai yang menerima imbalan dari bakal calon.
Nah, bahkan ada sanksi pidananya bagi partai maupun bagi calon yang menerima.
Dalam undang-undang pilkada ya?
Ya, anggota partai politik atau anggota gabungan partai politik itu yang menerima imbalan dari bakal calon itu ada sanksi pidananya.
Nah, makanya menurut saya cerita-cerita yang diceritakan Pak Asis tadi kan detail sekali ya, runut sekali dan juga sudah diproses oleh pengawas pemilu.
Makanya ini mesti dituntaskan.
Kalau dilihat dari pengalaman pilkada 2015.
dua ribu tiga belas dan dua ribu tujuh belas paling tidak
Kan sudah banyak kemudian ada bakal calon yang mengungkap adanya mahar politik ini.
Tapi tidak ada yang dituntaskan dalam proses mekanisme penegakan hukum.
Nah, ada kasus Pak Lanyala dan kasus Pak Asis ini, kita berharap pengawas pemilu menuntaskan kasus ini.
Karena ini kan bagian dari rezim pelanggaran pidana dan administrasi pemilu yang jadi kewenangan dari pengawas pemilu.
Bersama dengan Sentra Gakumdu ada kepolisian dan kejaksaan di sana.
Nah, oleh sebab itu karena ini adalah.
Hal yang paling penting untuk kemudian menyelamatkan proses demokratisasi pemilihan kepala daerah.
Khususnya dalam proses pencalonan, makanya harus ada pembelajaran.
Baik bagi partai politik, bagi anggota partai politik maupun bagi bakal pasangan calon kepala daerah.
Karena kalau ini dibiarkan, Mas, ini akan jadi perilaku yang akan terus berlanjut.
Artinya pengawasan terhadap praktik praktik seperti ini masih sangat kurang.
Sulit memang diawasi.
Karena kan ini sulit juga dibuktikan.
Kan hampir sama seperti apa namanya proses membuktikan orang memberikan uang kepada.
Orang yang memiliki pengaruh terkait dengan kewenangan dan jabatannya.
Nah, apalagi proses pencalonan ini kan di ruang gelap sebetulnya.
Hanya kemudian lobby antara bakal calon dengan elit partai politik.
Dan kita tahu juga mekanisme pencalonan pemilihan kepala daerah ini kan begitu top down ya.
Yang menentukan calon itu jadi atau enggak kan DPP partai politik sebetulnya.
Kalau kemudian DPC maupun DPD-nya sudah mengusulkan ke DPP, mengusulkan nama.
Melalui proses penjaringan di daerah.
Kalau kemudian DPP-nya nggak setuju, batal semua, artinya nggak akan jadi.
Jadi makanya kemudian kita terbuka saja.
Semua lobby bakal calon anggota, bakal calon kepala daerah itu kan semuanya di Jakarta kok.
Dengan DPP lobbynya.
Jadi mekanismenya tidak semestinya.
Bakal calon kemudian meyakinkan DPP dulu, baru kemudian DPP menurunkan instruksi.
Kepada DPD dan DPC partai.
Ini proses yang tidak sehat.
Nah, makanya transaksi gelap antara partai.
Dengan pasangan calon, deal-deal politik antara pasangan calon dengan partai.
Bagaimana memutusnya? Melakukan pembaharuan terhadap mekanisme pencalonan.
Yang jauh lebih demokratis dan terbuka.
Bang Donald, kalau kita melihat mahar politik ini kan sering kemudian ada istilahnya.
Diganti begitu ya dengan uang untuk saksi lah atau uang untuk biaya pencalonan.
Tadi juga Pak Suswandi katakan sudah menyiapkan dana dan sebagainya.
Itu kan artinya dari partai politik juga sebenarnya membutuhkan uang segar begitu.
Calon juga membutuhkan uang.
Artinya memang hampir sulit sekali untuk bisa dibuktikan bahwa itu adalah mahar politik.
Soal apakah dana itu dipakai untuk saksi, pada kenyataannya kalau kita mengutip cerita.
Yang disampaikan oleh Pak Sis tadi, justru dana saksi disiapkan oleh timnya sendiri.
Kalau dalam kasus Lanyala Mataliti kan 40 miliar disebut-sebut sebagai dana saksi.
Saya yakin uang mahar itu tidak akan masuk sebagai biaya saksi.
Termasuk juga biaya kampanye.
Karena kegiatan-kegiatan kampanye dilakukan oleh paslon dan tim suksesnya.
Maupun pembiayaan saksi itu rata rata akan dibebankan kepada kandidat itu sendiri.
Itu hanya memperhalus bahasa saja atau paling tidak menyamarkan maksud dan tujuan sesungguhnya.
Sekali lagi, kenapa itu muncul?
Musababnya tentu tidak tunggal.
Soal partai yang kemudian pragmatis.
Partai yang kemudian.
Kandidat yang kemudian juga sangat ingin dicalonkan oleh partainya dengan berbagai macam cara.
Itu juga menjadi variable.
Tidak tunggal sebenarnya kenapa mahar politik itu tumbuh.
Dan memperbaikinya tidak bisa hanya di skenario rezim undang-undang pemilu saja.
Karena problemnya pencalonan itu kandidasi diatur oleh partai politik.
Partai politik secara organ organisasi.
Itu diatur oleh undang-undang partai politik.
Jadi undang-undangnya terpisah.
Nah, pembaruan dan perbaikan partai politik mutlak dilakukan.
Mas Fadli tadi sudah menyinggung.
Problem pencalonan oleh partai politik terkait dengan pencalonan kepala daerah itu sangat sentralistik.
Dan tidak ada tolak ukur kenapa.
Ini Pak Sis contohnya.
Kenapa Anton Charliyan dicalonkan sebagai calon wakil gubernur Jawa Barat?
Ada kader lain misalnya.
Atau kenapa kandidat lain dicalonkan di daerah.
Nah, kalau kita bicara siapa yang dirugikan dalam konteks seperti ini.
Yang diuntungkan adalah segelintir elit partai politik, yang dirugikan adalah mayoritas kader.
Makanya setiap partai pasti bergejolak.
Contoh yang paling konkret itu adalah bagaimana gejolak Partai Golkar di Jawa Barat saat mencalonkan.
Ridwan Kamil awalnya kemudian di switch.
Menjadi kembali lagi kepada Deddy Mulyadi.
Itu bukti sesungguhnya model model seperti ini.
Kader-kader yang sudah merintis anak tangga di dalam kaderisasi partai politik.
Pasti outputnya akan adalah goes to pada level jabatan publik.
Mau jadi caleg, mau jadi kepala daerah.
Hal hal ini akan kandas oleh orang orang yang sebenarnya tidak punya elektabilitas.
Tapi dekat dengan ketum, dekat kemudian dengan sekjen partai.
Atau punya uang.
Yang paling dirugikan adalah salah satunya adalah kader partai politik.
Di samping masyarakat tentu yang paling konkret.
Karena masyarakat pasti dirugikan dengan kontestasi yang hanya terbatas.
Ditentukan kandidasinya oleh uang.
Kita bisa melihat misalnya di Pilkada Banten.
Ada empat kandidat ya, Mas Wali.
Ada empat kandidat yang hari ini di Banten itu didukung oleh seluruh partai politik.
Lalu pertanyaannya, apakah demokrasi kita yang sejatinya adalah
Mengevaluasi dan proses sirkulasi elit.
Ada elit yang incumbent berkuasa selama 5 tahun.
Kemudian publik menilai, oh kerjanya nggak bagus.
Tidak progresif, tidak memberikan dampak yang serius dari masyarakat.
Maka pemilulah yang menjadi momen bagi masyarakat yang paling ditunggu.
Untuk mengganti kepemimpinan.
Nah, bagaimana mengganti kepemimpinan di saat seluruh partai politik
Diborong oleh satu kandidat.
Nah, ini kan bentuk pragmatisme partai politik yang saya sebutkan tadi.
Maka masyarakat juga dirugikan, menjadi korban.
Mereka tidak punya ruang sirkulasi, mereka tidak punya ruang evaluasi.
Bagi kepemimpinan di daerah-daerah tertentu.
Jadi tidak ada satu manfaat pun konteks demokrasi yang diwarnai oleh mahar politik.
Perbaikan demokrasi, perbaikan bagi masyarakat, yang ada adalah semakin rusaknya partai politik.
Dan semakin tenggelamnya demokrasi langsung.
Sekarang orang bertanya, kalau kemudian uang yang dikeluarkan kandidat ratusan miliar.
Sampai dengan triliunan rupiah untuk menjadi kepala daerah.
Apa gunanya kemudian pilkada langsung?
Pasti masyarakat kemudian akan mempertanyakan makna seperti itu.
Kalau kemudian partai politik mengusung satu calon saja atau calon tunggal.
Di beberapa daerah yang hari ini ada 16 daerah secara terus.
Kemudian orang bertanya.
Bahwa kemudian partai politik Itu.
Itu dampak psikologis.
Walaupun kami, ICW, Perludem, dan banyak sekali civil society.
Selalu akan memperjuangkan pilkada langsung.
Tapi kemudian ini tidak bisa dibantah efek yang ditimbulkan dari hilangnya.
Trust masyarakat dan kecewanya publik dengan kontestasi yang seperti ini.
Bahwa kemudian partai politik ataupun calon kan juga butuh biaya.
Ini kan alasan mereka tentu untuk bisa memperkenalkan calonnya.
Atau biaya-biaya lainnya. Nah,
Bagaimana kemudian mendanai ini kalau memang kita untuk menghindari mahar partai politik tadi?
Ini menarik ke Pak Sis.
pak sis kan menyiapkan lima ratus
500. 500 itu uang dari mana tuh pasti yang disiapkan?
Tidak, jadi begini, salah.
Saya dari awal tidak pernah ada niat untuk menyampaikan uang yang berbentuk apa pun mahar.
Hanya ketua tim saya itu ingin tahu.
Kan ini dua udah saya tabrak.
Saya namanya PAN saya nggak pernah ketemu kok.
Sama Gerindra hanya sekjen.
Rekom keluar, oh bisa.
Kita tidak akan memberikan.
Itu hanya, iya ada nggak, berapa nggak sampai akhirnya sampai 1,5 M itu.
Lu malam begini nyari uang 1,5 M dari mana?
Jadi itu jawaban Anda ketika itu?
Jawaban ketua tim saya.
Saya kan tidak membicarakan uang, ya kan ketua tim.
Nah, cuman yang saya jadi bangga itu di
Kenyataannya nggak bisa.
Saya terima kasih ya.
Saya bukan daripada kader.
Saya bisa duduk di KPU.
Sebelah kanan saya PAN, saya tidak ada keluar ruang.
Sebelah kiri saya Gerindra tiba keluar.
Tidak saya dapatkan PKS.
Karena ini kan begini, Mas.
Dan waktu itu saya tahu persis penggodokannya di Koalisi Umat itu.
Mereka tidak punya kader untuk calon wali kota.
Jadi pasal 4 itu ditambahin.
Apabila tidak ada kader di dalam partai sendiri.
Maka akan mengangkat dari luar.
Kesepakat dari DPC semua setuju saya kok.
Hanya permasalahannya wakil saya.
Kalau PAN-nya Dhani, kalau ya PKS ya Karso.
Kalau ya Gerindra Heru.
Karena ini ketua.
Saya yakin di tiga ini.
Saya sudah bikin konsep kaos tiga ini.
Ini saya sampaikan rapat di kantor PKS dengan lengkap.
Karena ini adalah keputusan daripada partai.
Nah, kalau sampai DPP.
Pusat mengeluarkan rekomen PAN saya dan Bu Ais Gerindra saya.
Dari dua kursi Gerindra dan PKS itu kurang kursinya.
Makanya waktu itu saya tetap daftar ke KPU.
PBB itu tidak ada kursi di dewan.
Tapi jumlah suara 5.000.
Pak Sis, kita akan lanjutkan nanti usai jeda. Kita
Saya akan tanyakan nanti.
Anda kan membawa masalah ini ke Panwaslu kemudian ya.
Ini juga sedang diproses.
Nah, sampai sejauh mana?
Kita akan bahas usai jeda.
prime news akan segera kembali sesaat lagi
Mengenai mahar politik dalam Pilkada 2018, saya ingin ke
Apa hasil pertemuan Anda dengan
Yang diperiksa itu kalau nggak salah Dhani dari ketua DPD PAN, ya, terus Pak Haji Pade Mardi sudah.
Diperiksa, kemudian Aji Karso sudah diperiksa. Nah, terakhir saya tambah lagi satu Bang Bob itu.
Hari Selasa, harusnya kemarin. Lah saya diklarifikasi kan apa yang ditanya saya jawab. Ada nggak buktinya?
Ini ada, saya bilang ini WA-nya. Ada nggak ini? Ada, saya bilang. Ngait ini telepon ke sana, sana gini telat ini ngait.
Semua. Dan tatkala itu berubah jadi 1,5 miliar, itu di forum saya bahas jam 20.40 saya katakan.
Bagaimana ini? Saya bilang itu lengkap PAN, Gerindra, PKS lengkap. Bagaimana ini kok muncul 1,5?
M begini saya bilang. Pertanyaannya saya satu, waktu itu rame itu kok, lengkap ada 15 6 orang. Karena saya
Tahu meja itu kursinya penuh. Rapat di kantor PKS kok. Saya tanya, rekomen itu aslinya di mana? Yang tadi.
Dibilang dijemput lah pagi lagi gini gini.
Dijawab sama Hajika, ketua DPD-nya, masih di Jakarta. Oke. Berarti ini dalam saya ngerjain saya. Anda bilang
1,5 M. Saya bercandain, kalau saya kasih 10 triliun, malaikat mana yang bisa membawa rekom itu?
Hari gini dari Jakarta ke Cirebon? 20-40. Itu saya buktikan dengan jam 20-40. Diem dia. Oke lah, kita ini.
Muslim semua saya bilang, saya juga Muslim. Saya sampai begitu.
Tapi nanya Pak Mardi itu udah marah banget, nggak komit kita rapat terus. Kita Baik, pasti setelah.
nanti kepala anak sudah kepala soal apalagi kemudian langkah langkah hukumnya nomibil anda
Anda partai penegak hukum. Kan gini.
Dia alurnya ke mana saya nggak tahu.
Silakan aja Gakkumdunya ke mana.
Baik, saya ke Bang Fadli.
Bang Fadli ini melihat misalnya katakanlah dari apa yang terjadi dengan Pasis begitu ya.
Tapi kan bukti bukti sudah disediakan.
Tapi bahwa kemudian tidak ada bukti yang penyerahan uang begitu.
Ini kan yang kemudian menjadi pertanyaan besar ya.
Karena dalam untuk membuktikan ini bagaimana tidak ada bukti bahwa uang itu disedia atau diberikan langsung.
Bagaimana sebenarnya hukumnya begini?
Yang pertama menurut saya yang perlu dikejar itu adalah proses ini harus tuntas.
Kalaupun toh nanti tidak akan terbukti, tapi harus ada kejelasan dari proses ini yang dilakukan oleh pengawas pemilu.
Karena ini kan sudah proses hukum untuk melakukan kejelasan dan membuktikan apakah dugaan pelanggaran ini benar atau tidak.
Kan ada batas waktunya, Mas, dugaan tindak pidana pemilu dan pelanggaran administrasi itu ada batas waktunya.
Ada batasan waktu 7 hari di pengawas pemilu, kemudian tambah 5 hari, di kepolisian juga ada 14 hari, kejaksaan dan pengadilan.
Nah, kalaupun toh nanti proses ini akan mandek di mana misalnya.
Tidak ada bukti, kekurangan bukti, kekurangan saksi, dan lain sebagainya.
Itu harus dibuktikan dengan bukti fisik keputusan hukumnya seperti apa.
Itu yang paling penting oleh pengawas pemilu.
Nah, yang kedua, memang ancaman sanksi dan konstruksi di dalam undang undang pilkada itu memang menghendaki pemberian imbalan itu selesai.
Artinya partai atau anggota partai dilarang menerima imbalan dalam bentuk apa pun.
Kalau menerima kan harus ada dulu serah terimanya.
Nah, memang itu menjadi.
Tantangan tersendiri untuk membuktikannya.
Tapi kan ini kita berharap juga bagaimana kemudian strategi pemeriksaan, strategi penyelidikan.
Kan di sentra Gakumdu itu ada kepolisian dan kejaksaan.
Dan mereka kan punya pengalaman untuk itu.
Jadi prosesnya kita harapkan bisa maksimal.
Nah, ke depan menurut saya memang harus ada perbaikan.
Nah, seperti kemudian untuk memaksimalkan dan mengantisipasi orang memberikan mahar politik ini.
Cukup kemudian ada larangan menjanjikan uang kepada partai politik terkait dengan imbalan pencalonan pilkada.
Nah, kepada partai politiknya juga larangannya juga dilarang untuk meminta dalam bentuk apa pun kepada pasangan calon.
Jadi kalau ada meminta, kemudian pasangan calonnya ada menjanjikan, itu sudah selesai delik pidananya maupun pembuktian administrasinya.
Itu yang harus diperbarui menurut saya.
Dari catatan Perludem sendiri ya Bang Fadli, wilayah-wilayah mana yang kemudian sudah mungkin sudah tahu atau sudah tercium adanya praktik-praktik mahar?
Dari pemantauan media yang kita lakukan dalam 2 minggu terakhir, paling tidak ada di Kota Palangkaraya.
kan juga ada di kota pelangkaraya
Ada praktik mahar politik di Jawa Timur, kemudian di Cirebon ya.
Itu kemudian yang sudah mulai diproses oleh pengawas pemilu.
Nah, kita berharap proses ini makanya harus dituntaskan.
Jangan kemudian seperti kejadian sebelum-sebelumnya, informasinya sudah ada.
Lewat begitu saja.
Sudah ada bukti-bukti yang disampaikan oleh pelapor, tapi prosesnya menguap.
Bukan hanya lewat, tapi tidak ada kejelasannya.
Apakah ini laporan ini kekurangan bukti?
Apakah ini memang tidak melupakan pelanggaran pidana?
Pelanggaran administrasi atau seperti apa?
Nah, proses itu yang harus dipastikan menurut saya.
Agar kemudian penghormatan orang terhadap proses penegakan hukum pemilu ini mulai tumbuh.
Seiring kemudian kita akan menyongsong pileg dan pilpres.
Jadi jangan ketika pemilu sudah selesai, selesai juga berarti masalah.
Tanpa ada kejelasan begitu ya.
Bang Donald, ada saya lihat ada catatan 10 bahaya korupsi yang ditulis oleh ICW.
Begitu salah satunya adalah mahar politik ini.
Bagaimana penjelasan dari ICW mengenai
Seberapa bahaya sebenarnya mahar politik ini, Pak?
Karena ada 2018 ini pasti sebagai penegak hukum pasti juga sudah mewaspadai.
Ada rentang jeda waktu yang sangat dekat antara pilkada serentak 27 Juni 2000.
Dengan pendaftaran capres 4 Agustus.
Hanya berselang 38 hari antara dua agenda demokrasi yang maha besar di republik ini.
Nah, tentu konteks ini membuat kita.
Ada momen yang sangat krusial.
Banyak praktek politik uang yang kita dengar hari ini diduga tidak hanya dilakukan oleh partai politik.
Untuk mengumpulkan uang menjelang pilkada, tapi juga mengumpulkan uang untuk kontestasi pilpres.
Ini sekali mendayung 2-3 pulau terlampau.
Kira-kira itu seperti pepatah-pepatah itu benar-benar diterapkan oleh partai politik kita.
Jadi agendanya adalah pilkada, tapi mereka mengumpulkan uang untuk pilpres.
Lihat saja banyak sekali baliho-baliho calon presiden dari ketua umum partai-partai politik.
Yang sudah tersebar di seluruh Indonesia.
Itu perlu dilacak apakah utuh uangnya adalah uang pribadi atau jangan-jangan juga baliho-baliho yang muncul dari mahar-mahar politik di.
Bagian dari deal pencalonan pilkada. Iya.
Itu sangat mungkin karena ada beberapa ketua umum partai yang sangat masif sekali baliho-balihonya di seluruh Indonesia.
Nah, saya kembali pertanyaan tadi. Bagaimana konsekuensi logis yang muncul akibat mahar politik dengan kasus korupsi?
Mahar politik ini kalau dilacak sumbernya paling tidak ada dua.
Pertama adalah self income, misalnya ada calon kepala daerah yang kaya, punya uang.
Dan dia membayarkan mahar politik ibu itu dari income yang dia peroleh bertahun-tahun sebelum menjadi calon kepala daerah.
Model yang kedua adalah.
Model income dari atau sumbangan dari pihak ketiga.
Itu yang sering kita sebut dengan calo atau broker politik itu sendiri.
Broker ini juga banyak jenisnya. Daerah-daerah yang kaya dengan sumber daya alam, broker-broker politik itu pasti mafia-mafia sumber daya alam.
Ada tambang, kemudian hutan dan seterusnya.
Daerah-daerah yang paling banyak dengan proses pengadaan barang dan jasa.
Daerah-daerah maju tapi nggak punya sumber daya alam, pasti broker-broker politiknya itu adalah broker-broker pengadaan barang dan jasa.
Itu sumber. Tapi dia akan bertemu pada satu titik, baik yang self income ataupun sumber dari pihak ketiga.
Dia akan berada pada satu titik kalau kandidat yang disupport tadi jadi, maka harus ada kompensasi di balik itu semua.
Kompensasi itu yang melahirkan peluang-peluang terjadinya kasus korupsi.
Kalau pihak ketiga yang dibantu dia adalah mafia sumber daya alam, pasti dia akan minta konsesi setelah terpilih menjadi kepala daerah.
Nah, konsesi yang muncul dari cukong politik itu pasti akan menabrak prosedur-prosedur baku dan formal untuk mendapatkan perizinan-perizinan di sumber daya alam.
Pada titik itulah kemudian setengah badan kepala daerah ini sudah dipenjara.
Karena harus membayar biaya politik kepada.
Itulah bahaya dari mahar politik yang kemudian.
Itulah bahaya. Ya, ya.
Tapi mayoritas dilahirkan atau efek-efek berkelanjutan yang muncul pada kontestasi demokrasi.
Baik, saya ingin ke Pak Sis terakhir, singkat saja Pak. Kapok tidak Pak ikut pilkada?
Tidak, ini awal perjuangan.
Oke, jadi akan ikut lagi nanti.
Sebetulnya gini, ini teman saya yang korban ini nonton ini.
Ada dua orang sudah ketemu.
Lebih parah dengan saya.
Dia sudah pakai kwitansi, kenyataan nggak dapat rekom.
Cuman karena kurang jantan aja buka di tabir.
Oke, baik. Jadi.
Jadi saya harapkan ini ya inilah awal kita itu.
Tadinya nawaitu saya itu, saya udah bicara di Cirebon.
Saya ini bukan orang politik, saya ini bukan kader politik.
Saya ingin jadi penjabat wali kota.
Kue itu yang saya bawa itu utuh.
Kalau ada yang seperti itu, dorong aja temannya itu melapor.
Untuk buka juga ya.
Kalau nggak bisa pakai undang-undang pilkada, pakai

Akuntansi dan segala macam itu bisa dibuktikan itu.
Oke, kita tunggu nanti setelah.
Setelah nonton ini apakah berani buka atau enggak?
Pasti kita akan tunggu nanti bagaimana proses di Panwaslu dan juga Bawaslu menyikapi masalah ini.
Bang Fadli, terima kasih.
Bang Donald dari ICW.
Terima kasih sudah mampir di Prime News pada malam hari ini.
Dan kami akan segera kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami.